Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Agustus adalah hari di mana warga negara Indonesia memperingati Hari Kemerdekaan.
Nah, sudah sepatutnya peringatan Hari Kemerdekaan ini menjadi momentum bagi seluruh lapisan masyarakat.
Khususnya bagi umat muslim untuk bersyukur atas nikmat kemerdekaan yang telah Allah berikan kepada negara kita.
Namun dalam hiruk pikuk meriahnya momen ini masih terdapat pertanyaan.
Nah, ini bagaimana memahami kemerdekaan dalam bingkai Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin.
Nah pemirsa, di hari yang spesial ini kita sama-sama akan membahas.
Seputar kemerdekaan dan perjuangan dari sudut pandang Islam.
Dan seperti biasa sudah hadir di studio ada gurunda kita semua.
Kiai Haji Muhammad Faiz. Assalamualaikum Kiai.
Faiz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan tentunya bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Silahkan Anda bisa kirimkan pertanyaan Anda berupa teks maupun video.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di
Anda juga berkesempatan untuk bertanya langsung.
Kepada Pak Kiai melalui sambungan Zoom.
Yang nanti akan ditentukan oleh.
Tim Gapai Kemuliaan.
Nah, memang hari ini tanggal 17.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Sebetulnya apa pentingnya tanggal 7
Bagi umat muslim.
Bagi umat muslim tentu yang menjadi.
Bagian dari anak bangsa.
Pada 17 Agustus itu adalah.
Menyadarkan kita semua.
Bahwa negeri ini.
Dibebaskan dari belenggu penjajahan.
Perjuangan yang panjang.
Kemerdekaan bagi umat Islam.
Itu saya rasa.
Sama dengan semua umat.
Penganut agama yang ada.
Di Indonesia itu memiliki.
Satu makna yang.
Sangat dalam. Karena tanpa
Kemerdekaan boleh jadi.
Kita tidak bebas.
Menjalankan apa-apa yang menjadi.
Setiap anak bangsa.
Oleh karena itu kalau kita lihat.
Kan boleh jadi pasal 21.
Yang menjamin kebebasan beragama.
Menjalankan ajaran agama.
Bagi seluruh pemeluknya.
Di negeri ini mungkin belum terjamin.
Maka negara itu hadir.
Agama dan keyakinan.
Misalnya ketika kita bicara sholat.
Sholat terkait dengan masjid.
Misalnya di Indonesia.
Ada peraturan yang terkait dengan wakaf.
Ada aturan yang terkait.
Dengan misalnya masjid.
Ada organisasi yang
Misalnya ada dewan masjid.
Atau misalnya di ormas.
Seperti Nahdlatul Ulama.
Pasti memiliki perangkat organisasi.
Yang mengurusi tentang masjid.
Dan itu identik dengan sholat.
Pemerintah tentu memfasilitasi kan.
Anak bangsa ini untuk menjalankan ibadah.
Sesuai dengan keyakinannya.
Liburnya ada dua.
Karena terkait dengan.
Keyakinan kan.
Mayoritas.
Keyakinan.
Bahwa menetapkan awal puasa.
Dan awal Idul Fitri.
Dan semua bulan Hijriah itu.
Harus menggunakan ru'yat.
Melihat dengan pandangan mata.
Atas adanya hilal.
Sementara ada kelompok masyarakat lain.
Yang cukup menggunakan.
Ilmu perbintangan dan sebagainya.
Yang kemudian menunjukkan.
Awal dan akhir.
Satu bulan itu.
Pemerintah kan memfasilitasi.
Seandainya kita tidak merdeka.
Mungkin kita tidak bisa merayakan.
Semeriah hari ini.
Belum tentu Idul Fitri itu menjadi hari libur.
Kalau tidak hari libur.
Gak ada cerita tentang ketupat.
Gak ada cerita tentang silaturahmi.
Dan itu tentu maknanya.
Kita meraih kemerdekaan.
Begitu meraih kemerdekaan.
Misalnya rukun Islam yang selanjutnya.
Apa? Zakat. Di Indonesia.
Badan Amil Zakat Nasional.
Di setiap daerah ada namanya.
Zakat dari umat itu bisa dikelola kan.
Dikelola secara nasional.
Dikelola dalam jangkauan.
Yang lebih besar sehingga.
Dan distribusinya itu bisa.
Melalui satu perencanaan yang luar biasa.
Dan itu tentu.
Kalau kita sebagai bangsa.
Merdeka dari intervensi.
Kalau kita bisa lepas dari.
Belenggu penjajahan orang lain.
Jadi merdeka dalam beragama.
Kalau buat umat Islam.
Dan kita merasakan seperti itu.
Kalau nanti aspek pendidikan.
Menjadi hak dasar.
Setiap orang apa pun agamanya.
Nah, kalau begitu bagaimana
Kemudian umat Islam bisa memaknai
Dalam Islam misalnya.
Yang terkait dengan kemerdekaan.
Itu kalau kita kembalikan.
Ke bahasa Arab.
Keduanya turun di tanah Arab.
Dan menggunakan bahasa Arab.
Dengan pentingnya kemerdekaan itu ada dua.
Ada yang pertama.
Atau at-tahrir.
Itu adalah merdeka.
Karena dulu di zaman perbudakan.
Orang itu kan terbagi menjadi dua.
Ada orang merdeka.
Dan ada orang yang menghamba.
Maka hamba sahaya itu disebut.
Orang merdekanya disebut hurun.
Karena dia memiliki kemerdekaan.
Disebut al-hurriyah.
Atau juga disebut dengan tahrir.
Kemudian yang kedua.
Itu juga sering disebut dalam bahasa Arab.
Kalau saya dulu hidup dengan ayah saya.
Saya kecil dididik ayah saya.
Tinggal di rumah ayah saya.
Begitu saya besar.
Saya punya kemampuan untuk membeli rumah.
Misalnya untuk membeli mobil.
Yang punya ayah saya itu dalam bahasa Arab.
Saya mulai bisa menguasai diri saya sendiri.
Kalau saya mau pergi.
Kan tidak perlu izin lagi sama ayah saya.
Terkait mobil yang biasa kami gunakan bersama-sama.
Itu adalah terminologi bahasa Arab.
Untuk memaknai kemerdekaan.
Di situ ada al-hurriyah.
Ya, tidak diintervensi dan dibelenggu oleh kekuatan.
Di luar kekuatan diri kita sendiri.
Kemudian ada yang namanya al-istiqlal.
Tetapi sebagai orang yang beragama.
Kebebasan dan kemandirian itu bukan tanpa batas.
Tetapi dia dibatasi.
Sejati antara manusia dengan Allah. Saya dibatasi kemerdekaan saya, tapi yang membatasi kemerdekaan.
Saya itu adalah hubungan saya dengan Allah. Kalau keluar dari konteks itu, maka saya punya.
Kemerdekaan bebas. Misalnya Mbak Eva, secara sederhana saja. Mulut saya ini selalu mengajak saya.
Makan. Kalau jam 7 pagi saya punya kebiasaan untuk sarapan. Kalau jam 1 siang saya punya kebiasaan.
Untuk makan siang. Kalau saya merasa haus, maka tenggorokan saya mengirim sinyal kan, ayo minum.
Tetapi ketika bulan puasa, saya harus punya kemandirian. Mandiri dari dorongan hawa nafsu.
Yang mendorong saya untuk makan. Mandiri dari dorongan kerongkongan saya yang meminta minum.
Saya harus membuktikan seperti yang kita ikrarkan setiap awal sholat. Inna sholati wa nusuki wa.
Mahyaya wa mamati. Hidup dan mati saya, semua yang saya miliki itu sebetulnya lillahi rabbil alamin.
Kembali kepada Allah. Maka kebebasan sejati itu ketika kita bisa mengikuti semua tuntunan agama.
Lepas dari belenggu hawa nafsu, lepas dari misalnya.
Ego pribadi, lepas dari sentimen golongan, tetapi yang ada dalam benaknya adalah menggapai ridho Allah.
Dengan cara sebebas-bebasnya sesuai dengan tuntunan Al-Quran. Baik, nah pertanyaan selanjutnya lalu bagaimana
Kemudian dengan momentum kemerdekaan ini umat Islam bisa memperingati kemerdekaan secara utuh.
Oke, tapi dijawab setelah jeda, kita akan kembali saat lagi. Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan segera kembali.
Iya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Perjuangan dan Kemerdekaan.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita bersama.
Kiai Haji Muhammad Faiz. Nah, Kiai, tadi kita sudah bahas.
Arti kemerdekaan, kemudian maknanya.
Bagi umat Islam.
Nah, menjadi umat Islam.
Yang sejati. Ini bagaimana kita
Harus memperingati kemerdekaan ini?
Kalau begitu. Memperingati kemerdekaan.
Itu kan sebetulnya.
Kita sedang mengingat.
Kejadian di masa lalu.
Hal-hal positif tersebut.
Kita hidupkan di masa sekarang.
Tentu dengan konteks.
Dan suasana yang berbeda.
Kalau di masa lalu misalnya.
Umat Islam melakukan.
Melahirkan kita pernah.
Mendengar ada namanya resolusi.
Jihad yang kemudian.
Diperingati sekarang setiap bulan Oktober.
Itu menjadi hari santri. Ketiga.
Misalnya Kiai Hasyim Ash'ari.
Pada masa itu memberikan fatwa.
Bahwa membela tanah air.
Mencintai tanah air.
Dari kaum imperialisme dan penjajah.
Buat setiap anak bangsa.
Maka dengan fatwa itu.
Semua orang tergerak.
Hatinya untuk mengorbankan.
Apa yang mereka miliki.
Demi tercapainya kemerdekaan.
Mungkin ada yang naik gunung.
Turun gunung, ada yang masuk hutan.
Keluar hutan, itu tidak pernah peduli itu.
Apakah nanti anaknya.
Jadi yatim, istrinya jadi janda.
Tapi yang ada dalam benaknya.
Ini saya sedang melakukan jihad.
Jihad itu apa? Jihad itu adalah.
Mendermakan sesuatu yang paling berharga.
Dalam batasan maksimal.
Buat setiap orang.
Untuk dimanfaatkan demi kebaikan.
Pribadi dan komunitas orang banyak.
Nah, oleh karena itu.
Semangat seperti itu.
Itu harus kita hidupkan kembali.
Tentu dalam konteks yang berbeda.
Konteks hari ini misalnya.
Dulu ketika saya ngaji.
Sampai pada firman Allah.
Itu kan Nabi yang sempurna.
Memiliki kekuasaan yang luar biasa.
Tidak saja menjadi nabi dan rasul.
Tapi juga menjadi raja.
Bukan cuma menjadi raja.
Bahkan memiliki harta yang banyak sekali.
Maka pada puncak prestasi karirnya.
Menjadi nabi, rasul, raja.
Memiliki harta yang luar biasa.
Kata Allah, i'malu.
Dermakan, buatlah legasi peninggalan nanti.
Yang ketika kamu melakukan itu dianggap sebagai syukron.
Rasa syukur kepada Allah.
Jadi bersyukur itu nggak cukup dengan lisannya Alhamdulillah.
Tetapi harus tercermin dalam perbuatannya.
Maka kita sekarang itu juga harus berjihad.
Tetapi jihad dalam konteks yang berbeda.
Jihad itu tidak selamanya berani mati loh.
Berani hidup itu jihad.
Bahkan kata-kata jihad di dalam Al-Quran.
Yang disifati dengan jihad yang agung.
Itu kaitannya dengan berjihad menggunakan sesuatu yang kalau kita katakan sekarang.
Jadi ketika di Mekah.
Waktu di Mekah.
Kaum muslimin itu kan tidak boleh.
Menggunakan kekuatan senjata.
Orang-orang yang tidak beriman.
Kalian itu jangan sekali-kali tunduk pada kemauan.
Orang-orang yang tidak beriman.
Untuk mengembalikan keyakinan kalian dari agama tauhid.
Menjadi menyembah berhala lagi.
Tapi kalian harus berjihad.
Bihi dengan Quran.
Jihad dengan Quran itu apa?
Jihad dengan Quran itu.
Bagaimana orang melihat keindahan Al-Quran itu.
Dari perilaku kita.
Kita ini kan kadang-kadang menjadi orang muslim.
Yang namanya saja muslim.
Tetapi kelakuannya boleh jadi jauh dari Islam.
Saya punya guru itu sering sekali bercerita.
Kalau beliau habis pergi ke satu tempat di belahan dunia.
Beliau sering bilang begini.
Saya datang ke satu tempat.
Saya tidak melihat orang muslim.
Tapi saya melihat Islam.
Saya pernah datang bertemu dengan banyak orang muslim.
Tetapi tidak melihat Islam.
Karena boleh jadi luhurnya ajaran agama ini.
Tidak bisa kita cerminkan dalam perilaku keseharian kita.
Kita kadang-kadang tuh nakal.
Bahkan dulu di pesantren saya itu.
Ada anak beli tahu lima.
Padahal makannya itu pakai peci, pakai sarung.
Yang identik peci dengan sarung itu santri.
Tapi kemudian boleh jadi perilakunya tidak sama.
Mensyukuri karunia Allah.
Itu harus kita syukuri dengan perilaku.
Yang menunjukkan kalau saya sedang bersyukur kepada Allah.
Mungkin para pemirsa.
Ya, kalau ada yang punya kesempatan.
Untuk berziarah ke Al-Masjidil Aqsa.
Kalau datang di bumi Yerusalem.
Mungkin para pemirsa, teman-teman saya, bahkan saya sendiri.
Itu baru merasakan loh.
Betapa nikmatnya kemerdekaan.
Bagaimana tidak nikmatnya orang.
Yang ada dalam belenggu penjajahan.
Tidak punya kebebasan.
Selalu ada rasa ketakutan akan masa depan.
Nah, yang seperti ini.
Harus kita rubah ketika kita menikmati.
Rasa syukur ini.
Bagaimana semua orang itu.
Tidak lagi merasa takut akan masa depannya.
Kalau saya memiliki harta.
Ada orang lain tidak memiliki harta.
Maka kewajiban saya ketika mengisi kemerdekaan.
Kesetiakawanan sosial.
Ini kan bagian dari mensyukuri nikmat kemerdekaan.
Jadi kalau misalnya nanti.
Malam 17 Agustus.
Kemudian kita memberikan apresiasi nih.
Kepada anak-anak yang sukses sekolahnya.
Mereka yang boleh jadi menjaga ibadahnya.
Buat nasi tumpeng.
Sebagai ekspresi kebahagiaan.
Di alam barzahnya.
Di alam barzahnya.
Kapiten Patimura misalnya.
Itu akan tersenyum.
Dia katakan tidak sia-sia ya.
Kita dulu berjuang seperti itu.
Tapi kalau malam itu.
Diisi oleh kegiatan.
Yang boleh jadi jauh dari ridho Allah.
Tidak sholat subuh.
Para pahlawan kita mengatakan.
Bukan untuk itu.
Darah kami, kami persembahkan.
Untuk bumi Indonesia.
Nah, ini yang harus menjadi.
Muhasabah kita semua.
Pada saat memperingati.
Jadi memperingati hari kemerdekaan itu.
Harus dengan cara bersyukur.
Di jalan Allah begitu ya.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Untuk mendapatkan kemerdekaan.
Itu kan seperti yang tadi Kiai katakan.
Banyak yang mati syahid.
Kita bisa mendapatkan.
Dengan orang-orang yang kemudian.
Dimuliakan karena mati syahid.
Tapi kita akan bahas saat lagi ya.
Kita harus jeda dulu.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami.
Dalam Gapai Kemuliaan.
Kami lanjutkan kembali pembahasan.
Tokoh-tokoh bangsa ini kan banyak yang gugur.
Dalam memperoleh kemerdekaan.
Nah, mati syahid itu kan.
Mendapatkan tempat yang mulia.
Di sisi Allah.
Taala. Nah.
Kan sekarang ini tidak ada perang nih ya.
Nah, bagaimana caranya?
Untuk bisa mendapatkan kemuliaan.
Seperti kita mati syahid.
Hari ini tidak ada perang.
Dan kita berharap selamanya pun.
Tidak ada perang.
Karena kedamaian, keamanan, dan ketentraman.
Itu salah satu.
Agar kita bisa beribadah dengan tenang.
Kalau hari ini Indonesia tidak aman.
Kan kita tidak bisa.
Kita tidak bisa.
Kemudian menjalankan begitu banyak.
Keyakinan kita, ibadah kita.
Karena kondisi yang tidak aman.
Oleh karena itu.
Ketika berbicara misalnya tadi.
Bahwa orang yang berani.
Mengorbankan jiwanya di jalan Allah.
Mati syahid itu seperti siapa ya?
Seperti pejuang kita.
Dulu bagaimana Belanda.
Bagaimana Jepang dengan kekejamannya.
Itu dilawan.
Hanya menggunakan bambu runcing.
Bahkan tidak sedikit yang tidak menggunakan alat apa pun.
Terbebas dari belenggu penjajahan.
Membuat mereka itu.
Yang boleh jadi tidak bisa diukur.
Dengan akal sehat hari ini.
Nah, oleh karena itu.
Orang yang seperti itu.
Diberi kemuliaan oleh Allah.
Namanya mati syahid.
Kalau kita perhatikan di dalam Al-Quran.
Itu tidak selalu identik dengan mati.
Yang justru identik dengan kehidupan.
Ketika beliau berdakwah.
Menyampaikan ajaran tauhid.
Dalam keyakinan kami umat Islam.
Di ujung masa dakwahnya.
Itu berkata kepada Allah.
Dan direkam di dalam Al-Quran.
Wa kuntu.
Saya ini ya Allah.
Akan menjadi syahid.
Ini sekalipun makna dan tafsirnya berbeda.
Tapi diksi sahid ini.
Ini digunakan untuk orang yang wafat.
Di jalan Allah.
Dan juga digunakan untuk orang yang hidup.
Tauhid dan agama.
Kata Nabi Isa, saya akan menjadi syahid.
Kepada umat saya ya Allah.
Selama saya ada di tengah-tengah mereka.
Saya sudah tidak lagi.
Berada di tengah-tengah mereka.
Dalam pandangan umat Islam.
Ditidurkan oleh Allah.
Untuk diangkat ke langit.
Dan diturunkan nanti menjelang akhir zaman.
Ya saya sudah selesai tugasnya.
Berarti syahadah yang dikatakan.
Itu terkait dengan kehidupan kan.
Saya bisa menjadi syahid.
Syahid itu kan persaksian.
Kalau ada orang mati syahid.
Itu artinya orang yang disaksikan.
Bahwa dia berani melepaskan.
Apa yang paling berharga?
Yaitu nyawa, jiwa dan raganya.
Untuk kepentingan yang baik-baik.
Membela tanah air.
Agar orang bisa beragama.
Dengan sempurna misalnya.
Nah, oleh karena itu ketika kita.
Melakukan hal yang sama.
Dulu kenapa orang itu berani mati syahid?
Berjuang untuk kemerdekaan.
Agar tidak ada lagi kezaliman.
Maka orang yang dia waktu hidupnya.
Untuk mewujudkan keadilan.
Di tengah-tengah manusia.
Maka pekerjaan yang dia lakukan.
Itu tetap bisa dimaknai.
Dengan makna syahid.
Sekalipun tentu nanti.
Jadi artinya kita dalam menjalankan kehidupan sehari-hari.
Itu juga bisa mendapatkan.
Itu ketika sakit.
Tapi enggak marah-marah.
Maka itu dikatakan oleh Allah.
Wafatnya juga matinya syahid.
Hanya saja dikatakan itu syahidud dunia.
Dia tetap diperlakukan seperti jenazah biasa.
Tetapi pahala atas kesabarannya.
Mengapa Allah turunkan itu kepada saya?
Mengapa saya yang sakit bukan orang lain?
Dia nggak pernah begitu.
Itu dikatakan matinya juga.
Karena dia wafat dalam kebersihan hatinya.
Bukan cuma itu loh.
Bahkan di dalam Islam itu.
Makna syahid itu ada yang unik.
Seorang laki-laki yang menyimpan cintanya.
Kepada seorang wanita.
Dia hanya mencintai.
Karena dia tidak ingin menyakiti siapa pun.
Boleh jadi perempuan yang dia cintai itu.
Tidak disukai oleh ibunya.
Maka dia tidak jadi memperistri.
Karena dia ingin.
Agar hubungan dengan ibu itu tetap baik.
Atau boleh jadi tidak disetujui oleh ayahnya.
Atau boleh jadi tidak disetujui oleh mertuanya.
Kalau saya paksakan.
Mertua saya tetap menerima.
Tapi ada keterpaksaan tidak harmonis.
Khawatir berujung.
Nanti dengan perceraian, lebih baik saya tidak.
Dan saya tahan dalam hati.
Tidak ada yang tahu kecuali saya dengan Allah.
Dia meninggal dalam keadaan seperti itu.
Itu juga mati syahid. Itu juga syahid. Itu juga syahid.
Syahid itu kan bergantung dengan kebersihan.
Bergantung bagaimana menjaga.
Orang-orang yang dia cintai.
Orang-orang yang layak untuk dibahagiakan.
Saya membahagiakan anak bangsa ini.
Dengan kekuasaan saya.
Begitu saya berkuasa.
Saya melahirkan aturan perundang-undangan.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya membuat aturan pemerintah.
Yang aturan pemerintah ini.
Agar sila kedua itu.
Kemanusiaan yang adil.
Maka boleh jadi.
Saya juga mengerjakan pekerjaan.
Yang bisa dimaknai.
Sekarang kita kembali lagi nih.
Kiai ke makna kemerdekaan atau.
Mencintai tanah air.
Apakah kemudian Rasulullah mengajarkan umatnya?
Mengajarkan umat Islam.
Untuk mencintai tanah air.
Kalau kita lihat misalnya.
Ketiga, proses hijrah ke Madinah.
Itu banyak sekali.
Sahabat itu yang demam.
Demam itu bukan karena sakit loh ya.
Tapi karena rasa berat.
Meninggalkan tanah air.
Kita semua kan punya anak.
Kadang-kadang kalau anak kita.
Kita tinggal dulu masih kecil.
Itu dalam rentang waktu yang cukup panjang.
Itu kadang-kadang anak itu demam.
Saya dulu begitu anak saya demam.
Istri saya telpon, dibawa ke rumah sakit.
Ya biasa aja. Begitu ketahuan.
Salah nak katanya.
Kalau kamu mau pergi jauh dengan anak yang dekat betul sama kamu.
Tinggalkan bajumu tuh.
Yang terakhir dipakai.
Yang belum dicuci.
Nanti kalau anaknya rewel.
Masih bayi dulu.
Atau anaknya menunjukkan rasa kangen.
Itu dibuktikan sama istri saya.
Pada kesempatan berikutnya anak saya demam juga.
Dikasih kaos yang saya pakai sebelum saya pergi.
Tentu masih balita ya.
Dicium-cium dan suhu tubuhnya itu turun.
Karena rasa cinta kepada orang tua.
Oleh karena itu sahabat Nabi itu juga ada yang demam.
Bilal yang teguh disiksa.
Oleh Umayyah di Mekah itu.
Tapi ketika hijrah meninggalkan tanah airnya.
Itu rasanya berat betul.
Dia kemudian ngomong.
Mekah, engkau adalah kota yang paling aku cintai.
Kalau bukan karena penduduk kota itu yang mengusir kami.
Sungguh kata Bilal.
Saya tidak akan pernah meninggalkan kota Mekah.
Dan itu disampaikan kepada Rasulullah.
Mencintai Mekah itu bukan sesuatu yang salah.
Dan ketiga itu harus diingat loh.
Di Mekah belum menjadi kota di mana jamaah haji dan umroh ke sana.
Itu masih dikuasai oleh orang non muslim.
Ketika berpisah dengan kota.
Sampai di kota Madinah, Rasulullah.
Berdoa loh. Kata Nabi.
Allahumma habib ilainal Madinah.
Ya Allah.
Jadikan hati saya itu bisa mencintai kota Madinah.
Sebagaimana cinta kami ke kota Mekah.
Mudah-mudahan nanti cinta kami itu lebih kuat kepada kota Madinah.
Karena di sinilah.
Kami sekarang harus tinggal.
Bukan cuma itu.
Kalau kita baca hadis.
Kalau pergi keluar Madinah.
Melihat batas kota itu.
Kalau Nabi naik kuda, kudanya tuh.
Supaya apa? Supaya cepat ke Madinah.
Apa kata Imam Ibnu Hajar?
Al-Asqalani, ulama besar ini.
Apa kata Imam Al-Mubarakfuri?
Ketika membaca hadis ini.
Imam Ibnu Hajar di Fathul Bari.
Ketiga itu diriwayatkan Imam Bukhari.
Ketika membaca hadis itu.
Pada Sunan At-Tirmizi, komentarnya sama.
Hadis ini menunjukkan.
Kota Madinah itu istimewa.
Tetapi bukan istimewa.
Sebagai Madinah saja buat Rasulullah.
Mencintai tempat di mana kita hidup.
Itu menjadi fitrah manusia.
Dari situlah kemudian.
Ada istilah hubbul waton.
Mencintai tanah air.
Itu adalah bagian.
Dari fitrah manusia.
Dan itu dibenarkan dan dianjurkan.
Semoga dengan penjabaran tadi.
Kita semakin memahami.
Kita semakin bisa.
Contoh Rasulullah mencintai tanah airnya.
Dan usai sudah perjumpaan kita pada hari ini.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Semoga tentunya tausiah kali ini.
Bisa menambah hasanah ilmu agama kita.
Dan menjadikannya bermanfaat.
Dan tentunya yang paling utama adalah.
Menambah ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada episode berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.